Kecelakaan bus Putra Fajar yang ditumpangi rombongan siswa dan guru SMK Lingga Kencana Depok.
Mengungkap kondisi bus yang bermasalah namun tetap digunakan hingga berakibat 11 jiwa melayang.
Mengapa bus tak laik dan layak jalan tetap bisa beroperasi?
Mengapa berbagai level pengawasan tak berhasil mendeteksi bus bermasalah?
Sudah ada Kepala Dinas Perhubungan Provinsi Jawa Barat, Koswara.
Dan Direktur Eksekutif Institut Studi Transportasi atau Instran, Deddy Herlambang.
Selamat petang, Pak Ibrahim.
baik saya ingin ke pak deddy pertama pak deddy bagaimana anda melihat
Apakah cukup dengan tersangka sopir ini atau harus ada yang bertanggung jawab lagi?
Baik, makasih. Begini, kalau untuk kasus kita juga perhatian dan sedih ya.
Kalau untuk kasus seperti ini gitu selalu berulang, berulang, berulang.
Jadi tidak hanya sekali atau dua kali.
Kita mulai tragis sejak tahun 2002, tahun 2003 ya.
Kita ingat nggak itu di Situbondo satu pelajar terbakar semua ya.
Sampai sekarang itu juga kejadian setiap liburan sekolah, setiap liburan sekolah pasti terjadi.
Jadi memang sangat sulit untuk mengawasi bus bus pariwisata.
Karena bis pariwisata sendiri juga tidak bisa masuk di terminal.
Sehingga bagaimana Dishub bisa mengecek atau ramcek.
Misalnya kelayakan dari bus bus itu.
Karena bus bus itu sendiri itu kan untuk bisnisnya kan juga hanya langsung ke penyewa.
Itu pun terkadang juga melalui broker broker ya.
Kita berharap para penyewa sendiri yang lebih kreatif, inovatif untuk melakukan pengecekan.
Apakah pesinya ini benar atau tidak.
Nah, kalau untuk masalah apa namanya sopir jadi tersangka, nah itu dia.
Kalau masalah sopir jadi tersangka itu memang ya kalau di undang-undang.
Undang-Undang 22 2009 memang hanya masalah driver yang selalu menjadi masalah.
Namun juga tidak bisa menarik pengusahanya PO tersebut.
Apakah itu dia sudah benar atau tidak.
Mungkin itu suatu kesalahan.
Tapi kalau dia tidak melakukan care, care-nya telat.
Yang seharusnya akhirnya itu dilakukan 6 Desember 2000.
Nah, ini tentunya ini bukan kesalahan driver dong.
Ujikir terakhir Juni, habis masa waktunya Desember.

Mudah nggak sih pengawasan kepada bus atau PO bus yang seperti ini bagaimana?
Pak Koswara. Ya.
Ibrahim.
Kalau data atau informasi KIR itu sebenarnya sudah dipublish ya.
Ada aplikasi Spionam yang bisa diakses juga oleh masyarakat.
Cuma memang ini perlu sosialisasi yang.
Itu ada di terminal.
Di daerah itu.
Trayek. Jadi kalau trayek itu.
Kalau untuk bus pariwisata seperti ini bagaimana Pak Koswara?
Tidak berdasarkan trayek yang ditetapkan.
Antar kota, antar provinsi bisa jangkauannya.
Nah, kewenangannya itu ditarik kepada
Karena mereka juga ada di daerah.
Menjadi kewenangan kabupaten kota.
Ada fakta oli dan angin rem bocor.
Berubah. Ini bagaimana sebetulnya pengaruhnya?
Betul, makanya saya sampaikan juga.
Surut awal 2026 kalau bus itu.
Berarti memang ada pelanggaran di sini.
Dengan bodi awal atau.
Strut yang awal itu dengan yang.
Terjadi kecelakaan itu kan jelas beda.
Di sini pun sudah ada pelanggaran dan tentunya masalah.
Seperti ini ada desain bodi segala macamnya ya.
Regulasi atau undang undang yang lain, misalnya kereta api.
Kalau terjadi kecelakaan kan juga tidak mungkin.
Atau pilotnya, pilot penerbangan.
Karena dia tidak mengecek olinya.
Bocor atau tidak. Nah, istilahnya.
Mas ini kan hanya sekarang.
Tanggung jawab di depo masing-masing.
Ini dalam hal ini mungkin.
Kalau ini benar berbadan hukum tentunya.
Ganti ban kapan, ganti oli kapan, ganti rem kapan.
Nah, kalau misal kemarin yang saya baca juga.
Sangat juga tidak masuk akal juga ya.
Pak Koswara dari Sub untuk bisa mengawasi.
Mengamankan PO nakal yang
Berisiko. Bagaimana pengawasannya dan mengamankannya?
Ya.
Melakukan layanan yang dalam trayek.
Akap itu memang lebih mudah.
Waktu mau berangkat dari terminal.
Kalau tidak berjalan, tidak berfungsi itu.
Tidak boleh berangkat dari terminal.
Pariwisata ini memang.
Ada sebuah gap ya.
Yang diperbaiki, yang harus diperbaiki.
Kemarin dengan Kementerian Perhubungan.
Kabupaten kota di mana lokasi para.
Berkewajiban mengecek dan melaporkan.
Itu diminta di data.
Oke, baik. Kami tangkap. Terima kasih.
Telah meluangkan waktu di Kompas Petang sore hari ini.